Restrukturisasi perusahaan asuransi terkemuka di Indonesia AJB Bumi Putra saat ini jalan di tempat.
Kondisi ini tepat pada ulang tahun AJB Bumi Putra yang ke-100.
Belum genap setahun berjalan, PT Asuransi Jiwa Bumi Putra atau PT AJB dikembalikan ke pangkuan Evergreen. Cita-cita mulia dan semangat yang akan kami
Dan harus bersulih nama seiring dengan dibatalkannya kerjasama kedua pihak.
Akibatnya restrukturisasi AJB Bumi Putra saat ini jalan di tempat.
Pada 12 Februari 2017, perayaan ulang tahun AJB Bumi Putra ditandai dengan peresmian PT Asuransi Jiwa Bumi Putra atau PT AJB.
Cucu usaha hasil hibrid perusahaan dengan mantan mitra perusahaan PT Evergreen Invesco Tbk.
Sebelumnya setelah mengetahui kondisi keuangan PT AJB.
Otoritas Jasa Keuangan berniat menyelamatkan PT AJB Bumi Putra pada tahun ini.
Namun skema penyelamatan tersebut masih digodok bersama pengelola.
pada november dua ribu tujuh belas
OJK menyebut skema akan lebih berorientasi pada pemegang polis.
Skema lama penyelamatan AJB Bumi Putra melalui penerbitan saham atau right issue oleh PT Evergreen Invesco.
Yang kini telah berubah nama menjadi PT Bumi Putra Investasi Indonesia.
Serta melalui pelepasan sebagian aset perusahaan.
Hingga Desember 2016, jumlah aset AJB Bumi Putra mencapai Rp11,3 triliun.
Apa sebenarnya menjadi akar masalah krisisnya asuransi jiwa bersama Bumi Putra?
Mengapa juga penyelamatan asuransi yang dibentuk pada 1912 ini tidak berhasil?
Bagaimana juga dengan masa depan para agen dan pemegang polis?
Kami akan bahasnya dalam segmen The Analyst.
Sudah bersama kami Adi Massardi, pengelola dari Statuter AJB Bumi Putra.
Selamat sore Pak Adi.
Terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.
Yang menjadi pertanyaan adalah apa sebenarnya akar masalah dari AJB Bumi Putra ini?
Apalagi kalau kita lihat dibentuk tahun 1912 gitu ya, berarti sudah 106 tahun.
Kenapa bisa krisis ini menimpa JB Bumi Putra?
Sebenarnya kita gini Punce, kita harus samakan dulu persepsi bahwa pertama adalah yang tadi tagline-nya ada AJBB gagal diselamatkan itu salah.
Jadi kita bukan tim dari kami ini Pola Statuter bukan tim penyelamatan.
Sebelumnya itu sebetulnya tidak terlalu ada masalah kecuali bentuknya yang mutual.
Kemudian kita ingin pelan pelan di mutualnya itu dikurangin sehingga bisa masuk ke industri asuransi yang benar.
Nah, kemudian kalau masalah keuangan itu sebetulnya secara umum AJB Bumiputera ini tidak ada masalah.
Karena ini bentuknya kan mutual.
Ini berbeda dengan PT ya.
Kalau PT kan harus ada solvabilitas, ada RBC, Risk Based Capital yang.
Tetapi kalau kita melihat dari dalam perspektif mutual, mutual ini kan usaha bersama.
Jadi solvabilitas itu udah pasti sehat.
Karena kalau misalnya terjadi apa-apa tinggal aset dibagikan kepada semua pemegang saham.
Karena pemegang polis Bumi Putra ini adalah pemegang saham.
Dalam konteks ini nggak ada masalah.
Kemudian kami diutus oleh OJK untuk melakukan penguatan nih.
Karena Bumi Putra ini kan perusahaan sudah sangat lama.
Sudah sekarang ini 106 tahun.
Sudah sangat besar.
Ini kalau dibiarkan dengan bentuk mutual yang undang-undangnya masih dalam persiapan di Kementerian Keuangan.
Ini tidak bisa berkompetisi secara adil dengan industri industri asuransi yang sudah modern.
Sedangkan kita kan dengan bentuk mutual seperti itu harus direvitalisasi.
Nah, kemudian kami melakukan restrukturisasi.
Kemudian kami membuat semacam anak kapal.
Skoci ini kan Bumi Putra ini.
Kalau di baratan kapal ini kapal induk besar sekali.
Jadi cara penguatannya ini juga harus hati-hati.
Dan juga memerlukan energi besar.
Kemudian kami waktu itu kerjasama dengan PT Evergreen.
Dalam konteks restorasi ya.
Kemudian kita bikin PT AJB.
Kemudian PT ini kita serahkan pengelolaannya kepada investor.
Dengan nama tetap Bumi Putra.
Ketika kami melihat bahwa tahun tahun awal ini.
Kurang menguntungkan bagi Bumi Putra.
Nah, dengan demikian konsekuensinya adalah bahwa.
Investor tidak boleh, tidak bisa lagi.
Tidak punya kewenangan lagi menggunakan nama Bumi Putra.
Itulah sebabnya kemudian mereka mengganti nama.
Nah, kemudian AJB Bumi Putra kembali running sebagai mutual.
Nah, sambil juga melakukan resusitasi yang tahap kedua.
Nah, tahap pertama ini yang kita lakukan restrukturisasi sebetulnya.
Ya, dalam beberapa hal.
Berhasil ya, seperti misalnya pengurangan karyawan.
Perampingan karyawan dari yang tadinya 3.000.
Kemudian kita selesai, kita lay off 1.900.
Hampir tanpa masalah ke PT itu.
Nah, sekarang organisasi bisa lebih ramping.
Kemudian terjadi penghematan dan lain-lain.
Anda mengatakan tadi bahwa sebenarnya tidak ada masalah.
Karena sistem sharingnya.
Walaupun memang akan harus ada perombakan lah.
Untuk bisa bersaing dengan asuransi yang modern.
Tapi kenapa pada tahun 2000.
dua ribu sepuluh data dari ojk
Nah, ini kan begini.
Tapi kan kita tidak pernah gagal bayar.
Nah, maksudnya kan begini.
Tapi untuk dalam perspektif mutual.
Tapi karena memang belum ada acuannya.
Sehingga mutual kemarin itu AJB di.
Dalam proses itunya disamakan dengan yang PT.
Itu sejak 2014 ini.
Kemudian OJK meminta kepada manajemen Bumi Putra.
Untuk harus segera melakukan restrukturisasi.
Agar ada keseimbangan.
Nah, tugas kami adalah melakukan itu, mulai.
Mulai memilah-milah agar terjadi keseimbangan antar solvabilitas.
Nah, inilah kemudian yang pertama kan kita tahu.
Kalau di bisnis kan tidak sekali jalan.
Kemudian bisa jalan sekali.
Oke, ada pemotongan karyawan mencapai 1.700.
Anda mengatakan tadi ada efisiensinya.
Kemudian juga seluruh anggota direksi.
Langsung dinonaktifkan.
Itu konsekuensi dari masuknya pengelola statuter.
Apakah cukup hal itu untuk menyelamatkan ini?
Sebetulnya kan begini.
Ini kan kita terus melakukan resusitasi.
Agar terjadi keseimbangan di dalam bisnis.
Di dalam sistem keuangan di Bumiputera.
Karena Bumiputera ini kan perusahaan yang sudah cukup lama.
Aset-asetnya cukup besar.
Nah, memang dalam masa kemarin itu setelah pembatalan itu.
Ada proses transisi pencairan pencairan dana.
Sehingga memang ada beberapa klaim yang terlambat dibayar karena.
Tapi bukan berarti kita gagal bayar kemudian nggak punya.
Namun apakah ada dananya nantinya?
Pada saat nanti para pemegang polis ini untuk menuntut haknya?
Kita kan diturunkan untuk memberikan jaminan kepada seluruh pemegang polis.
Kewajiban kewajiban Bumiputera harus terselesaikan.
Nah, dengan demikian maka kita mengelola keuangan ini dalam struktur yang akan kita restrukturisasi yang tahap kedua.
Namun banyak dari para agen ini mengatakan bahwa mereka.
Justru akan menalangi terlebih dahulu tuntutan tuntutan dari para pemegang polis ini.
Karena memang uangnya tidak cair-cair begitu.
Saya kira nggak ada ya yang agen yang menanggulangi dulu.
Persoalan tidak cair ini kan karena memang proses restrukturisasi dan pencairan divestasi divestasi ini kan.
Kita kan di Bumi Putra ini karena perusahaan besar ini setiap bulan itu klaim jatuh tempo dan penebusan dan lain lain itu sekitar 30 ribu.
Kalau di total uangnya itu sekitar 250 miliar.
Dalam setiap bulan ini.
Sementara pencairan dana divestasi ini kan juga tidak mudah dan tidak bisa cepat cepat juga.
Karena kalau kita hanya konsentrasi kepada yang 30 ribu, sementara kita ada jutaan yang lain.
Sehingga kalau kita divestasinya tidak hati-hati kan cut loss-nya akan terlalu tinggi.
Nah, kita kan harus bertanggung jawab juga kepada pemegang polis yang lainnya jutaan itu.
Karena itu kita memang kalau toh harus cut.
harus cut loss cut lossnya tidak terlalu tinggi
Itulah kemudian proses lamanya pencairan.
Tetapi kita tidak pernah lebih dari 2 bulan, 3 bulan.
Oke, 2 bulan, 3 bulan maksimal ya.
Karena tadi saya mendapatkan informasi yang saya baca lewat cnnindonesia.com bahwa banyak para agen yang mengatakan bahwa mereka harus menalangi dulu.
Karena para pemegang polis ini ketakutan dari mulai pergantian nama perusahaan sehingga mereka takut bahwa oh nanti uangnya tidak akan kembali.
Sehingga mereka akhirnya menalangi terlebih dahulu gitu.
Saya kira yang agen itu saya nggak pernah mendengar ya.
Walaupun ada di cnnindonesia.com, Pak Adi ya.
Nah kita juga karena agen-agen ini kan agen kita agen yang kolek yang kemarin kan kita belum berproduksi lagi.
Karena produksi kan kita serahkan kepada PT.
Nah, soal pergantian nama ini kan sekali lagi.
Ini pergantian nama PT.
Ajb yang kemarin kita serahkan kepada investor untuk dikelola, kemudian karena ada pembatalan, kemudian ini harus ganti nama.
Jadi ganti nama itu urusan perusahaan yang lain yang berbeda, bukan urusan AJBB.
Nah, kita tetap eksis, Bumi Putra tetap jalan, dan kita memang punya kewajiban ditugaskan oleh OJK untuk melakukan penguatan ini.
Karena ini kan bukan hanya sekedar heritage industri ekonomi.
Juga banyak hal di dalam.
Pak Adi, kemampuan dari AJB Bumi Putra sendiri saat ini berapa persen, Pak?
Total kewajiban 250 miliar yang tiap bulan dicairkan ini?
Saya kira begini, kalau sampai 3 tahun ini kita 100% bisa.
3 tahun ini kan.
Dijamin Pak ya bahwa pemegang polis dari AJ Bumi Putra ini semua preminya akan 100% kembali gitu ya.
Dengan cara tertentu.
Nah, kita kan melakukan engineering soal aset-aset Bumi Putra yang cukup besar itu.
Agar ini bisa diulur, bisa panjang, bisa berperlu.
Agar nilainya produktif.
Nah, inilah bagian dari restrukturisasi.
Jadi kalau ini kita selesaikan cepat.
Walaupun data dari OJK kewajiban dan asetnya ini katanya bahkan selisih 10 triliun lebih besar kewajiban dibandingkan dengan total aset AJB Bumi Putra.
Tapi kan begini, itu kan perhitungan dalam konteks bisnis biasa ya.
Dalam konteks perusahaan yang biasa.
Tapi kan ini asuransi.
Jadi kan tidak mungkin seluruh pemegang polis ini jatuh tempo sekarang semua meninggal sekarang hari ini.
Jadi kalau kita urutkan dengan dan timetable-nya sebenarnya tidak terlalu masalah juga.
Cuma kalau dilihat hari ini memang kalau untuk.
Berarti selisih 10 T ini adalah total jika seluruh pemegang polis langsung mencairkan dananya gitu polisnya.
ya seluruhnya kita akan kekurangan sepuluh triliun
Singkat, Pak Adi, singkat saja untuk.
Kalau untuk PT asuransi yang industri baru ini memang kalau ada tanggungan 20 triliun.
Misalnya perusahaan ini harus punya uang 22 triliun.
Sehingga ada jaminan.
Tapi kan ini perusahaan sejak awal, sejak didirikan itu.
kalau dilihat dari konteksnya
Kalau dilihat dari konteks sekarang nih, industri baru ini sudah solvabilitasnya sudah terganggu.
Revisinya sudah kalah.
Nah, karena tapi kan dalam perspektif mutual ini menjadi tidak terlalu masalah.
Oke, Pak Adi singkat saja.
Masa depan dari para agen kemudian juga dari para pemegang polis akan seperti apa?
Apakah akan ada restrukturisasi lagi?
Kemudian juga apakah akan ada pemotongan karyawan lagi untuk efisiensi ini?
Kita akan terus melakukan restrukturisasi.
Tentu saja dengan perampingan organisasi agar lebih ramping, agar lebih lincah.
berarti potensi akan ada agen dan polis
Juga karyawan yang.
Kalau agen kan mitra.
Itu akan kemungkinan besar justru malah akan bertambah.
Mengingat kita akan melakukan produksi baru lagi.
Akan penetrasi lagi ke lapangan.
Dikatakan sekarang masih ditahan, Pak?
Sekarang ini kita kan menyiapkan instrumen untuk running itu.
Jadi kita review semua SOP-nya segala macam agar ketika kita running ini tidak ada masalah lagi.
Persoalan-persoalan yang lama yang kemudian ada masalah ini kita.
Oke, tapi perampingan masih akan ada sepertinya ke depannya. Usahakan itu perampingan.
Kalau agen akan bertambah.
Oke, baik, terima kasih.
Adi Masari, pengelola dari Statuter sudah bergabung bersama kami.